Baru kali ini gue dengar bahasa Indonesia lo dengan sebagus ini.
Ah, masa sih?
Ah, masa sih?
Kagak sia-sia niat latihan gue.
Akhirnya niat gue buat berubah jadi cewek menarik kayak si Marsha.
Apa iya ya gue kece kayak yang dibilangin temen satu sekolahan? Kalau dilihat-lihat ada benernya juga. Hidung mancung, alis tebel kayak semut bererot.
Terus bibir gue nih juga seksi. Beda-beda tipis sama Titi DJ. Hehehe. Sekarang waktunya gue perbaikin gaya ngomong gue yang Betawi medok.
Alias nyablak abis nih.
Apa kabar, Ruben?
Aku baik-baik saja.
Kalau gitu dah. Ah.
Susah amat sih mau ngomong bahasa Indonesia yang lempeng aja.
Maklumin aja deh ya.
Abis ayah masih keturunan betok kalau tok tok.
Babe aye aja no.
Masih primitif.
Tip kayak manusia purba.
Jadi kagak apa-apa kalau anak miskin kayak gini.
Malah lu ngegrundel kagak karuan.
Kalau lu kesurupan siapa yang nolongin?
Lagian lu ngapain sih begitu-begituan?

lagi lagi ya mbak abe
Orang mau masuk kamar ketok pintu dulu.
Itu namanya pelanggaran hak asasi, tahu?
Itu melanggar privasi.
Privasi, privasi, bapak kamu ngerti kayak gituan.
Mau hak ajasi manusia.
Hak ikan asin kek.
Ikan bandeng kek.
Babe kagak peduli.
Ya, nggak nyambung.
Eh, Ida, liatin Babe.
Kudunya lu ngerti.
Hah? Ini rumah siapa?
Rumah babe lu.
Lu kudunya ikut peraturan semuanya.
Jangan sembarangan aja lo hidup lo.
Oh, ganggu aja.
Makasih udah percaya sama gue.
Nggak pantas juga kalau nyembunyiin nomor handphone.
Bukan penjahat yang patut aku curigain.
Baru kali ini gue dengar bahasa Indonesia lo dengan sebagus ini.
Ah, masa sih?
Ah, masa sih?
Bagus.

Gue buat berubah jadi cewek menarik kayak si Marsha.
Tuh kan, Sya.
Tuh cewek tuh emang gak tau malu banget tuh.
Terus sekarang gimana?
Udah jelas-jelas dia tuh tebar pesona banget.
Dia pasti mau ngerebut Ruben daripada lo.
Udah deh, kalian tenang aja deh.
Ingat gak sih yang waktu gue bilang sama lo berdua?
Kalau ngurusin anak kayak gitu tuh nggak perlu pakai emosi.
Tapi pakai otak.
Lo sadar gak?
Kalau senyuman lo itu senyuman yang paling manis yang pernah gue lihat.
Ah, masa sih?
Demi cinta aku sama kamu.
Kamu jatuh cinta sama aku?
Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Ini pasti rumahnya Bu Fatima.
Kamu udah yakin?
Tapi kayaknya nggak ada salahnya lah, Nak.
Coba kamu tanyakan dulu untuk sekedar cross check aja.
Iya deh, Ma. Ya. Bentar ya.
Ini rumahnya Ibu Fatima ya?
Ya, Ibu ini Babe Rauf.
Oh iya, makasih ya, Pak ya. Iya.
Jadi begitulah Ibu Fatima.
Saya dan suami saya itu berencana untuk naik haji tahun ini.
Tapi rasanya kami tuh kok malu sekali.
Karena mengaji kami itu belum terlalu lancar, Bu.
Oh ya, saya dengar katanya Bu Fatimah itu punya metode khusus.
Cara cepat untuk menguasai Al-Quran ya, Bu?
Sebenarnya sih sama saja.
Semua itu tergantung orangnya punya kemauan apa tidak.

Padahal kan mengaji itu hukumnya wajib bagi umat muslim ya, Bu ya.
Aduh, nggak perlu repot-repot lah, Bu.
Ngapain dia ke sini?
Kok dia bisa tahu rumah gue?
Sih? Bentar ya, Bu ya.
Baru pulang ngaji udah mau keluyuran lagi.
Lu kagak kapok diomelin babe lu?
Anunya.
Ayah mau ini.
Fotokopi buku pelajarannya, ya.
Hei, fotokopi apaan?
Perasaan lu kagak bawa apa-apa.
Eh, dengerin Nyak, lu sekarang bikin minum buat tamunya ya.
Abis itu lo anterin.
Ah, mati dah gua.
Mampus nih kalau begini.
Bisa kebongkar deh rahasia gue.
Ruben bakal tahu dia siapa gue sebenarnya.
Pakai ditutupin segala itu muke.
Kebanyakan nonton film Jepang kali ya.
Eh, Mas Yuda tunggu dulu.
Mau ke mana lu buru-buru?
Lo kagak mau kenalan sama cowok cakep tuh?
Kenalin, ini Rosida.
Ini anaknya Tante Indira.
Si mamanya Ruben, kamu belajar ngaji?
Ntar lu anterinnya ya ke rumahnya Ruben.
Jadi lu bisa bergaul sama Ruben ya.
Tuh anak suka-suka.
Saya ke depan dulu ya, Bu. Iya.